Seluruh jajaran Kementerian Keuangan masih dalam suasana duka atas kecelakaan Lion Air JT610 yang juga mengangkut 21 pegawai Kementerian Keuangan.
Menurut Menteri Keuangan, keluarga korban pesawat jatuh Lion Air JT610 di lingkungan Kementerian Keuangan akan mendapatkan tunjangan 48 kali gaji pokok serta tunjangan beasiswa.
Pita hitam sebagai tanda berkabung tampak dikenakan sebagian besar peserta upacara peringatan Hari Uang ke-72.
Menteri Keuangan menyatakan 21 pegawai Kementerian Keuangan yang menjadi korban pesawat Lion Air JT610 menunjukkan dedikasi dalam tugas dan pengabdian untuk bangsa.
Sri Mulyani menyatakan berdasarkan Peraturan Menteri Keuangan, seluruh penumpang pesawat Lion Air JT610 mendapat santunan dari Jasa Raharja sebesar 50 juta rupiah per orang.
Adapun di dalam Kementerian Keuangan sendiri sesuai dengan peraturan pemerintah terkait aparatur sipil negara.
Pegawai kementerian yang terkena musibah tersebut akan mendapatkan tunjangan 48 kali gaji pokok.
Pihaknya juga terus melakukan evaluasi terkait mobilisasi dana di internal Kementerian Keuangan yang sebagian bisa digunakan untuk para korban.
Adapun opsi dari pemerintah yaitu memberikan beasiswa pada putra-putri pegawai Kemenkeu korban pesawat telah sesuai peraturan pemerintah nomor 70 tahun
Kementerian Keuangan.
Kita akan lihat seluruh peraturan yang ada.
Kemarin kita sudah lihat Direktur Utama Jasa Raharja, waktu itu berdasarkan peraturan Menteri Keuangan seluruh penumpang yang meninggal itu mendapatkan kenaikan dari tunjangan menjadi 50 juta.
Kalau kita di dalam Kementerian Keuangan sesuai dengan peraturan pemerintah mengenai ASN itu mendapatkan tunjangan 48 kali gaji pokok.
Tapi itu nilainya mungkin tidak terlalu banyak karena.
Yang dihitung adalah gaji pokoknya.
Kami akan tetap melakukan evaluasi di antara kita sendiri.
Sebenarnya ada mobilisasi dana di antara Kementerian Keuangan yang nanti kita bisa pikirkan untuk digunakan sebagian adalah untuk para korban.
Jadi karena prosesnya masih jalan, jadi saya belum sempat sekarang ini duduk dengan tim dari human resource kita, dari Biro Sumber Daya Manusia kita untuk melihat apa-apa opsinya.
Tapi juga termasuk dari pemerintah itu biasa.
Beasiswa kepada putra atau putri.